Inilah rekaman video dari nelayan Natuna, Kepulauan Riau.
yang menunjukkan kapal mereka dihampiri atau didekati kapal Coast Guard.
Atau kapal penjaga pantai Tiongkok.
Jarak antara kapal Coast Guard Tiongkok dengan kapal nelayan Natuna.
Terlihat sangat dekat dan saling beriringan.
Nelayan Natuna bernama Dedi yang merekam video tersebut.
Menyebut peristiwa itu terjadi pada 13 September lalu.
Ketika mereka sedang memancing ikan di Laut Natuna Utara.
Dia mengatakan kapal Coast Guard Tiongkok menghampiri kapal mereka.
Dan meminta untuk pergi dari lokasi tangkapan ikan.
Karena lokasi tersebut sudah masuk di perairan laut Tiongkok Selatan.
Padahal menurutnya di perairan itu masih masuk perairan Indonesia.
Tidak hanya dikejar kapal Coast Guard Tiongkok,
Nelayan Natuna juga merekam kapal perang Amerika.
Yang lengkap dengan pesawat tempurnya yang terlihat sebanyak 5 buah.
Dedi menambahkan, peristiwa dikejar kapal asing bukanlah pertama kali.
Kami sedang mancing.
mungkin berarti kita tidak bisa mengejar kapal asing
kemungkinan dia mau lihat kami mancing
Ataupun di posisi itu mungkin wilayah dia, dia ngaku wilayah dia. Ada.
Itu hari Senin jam 9 pagi ya, tanggal 13.
Mungkin daerah itu di ngaku wilayah dia.
Setahu aku wilayah itu kalau aku lihat di peta tuh masih wilayah Indonesia.
Sementara itu, Ketua Aliansi Nelayan Natuna Hendri mengatakan,
Nelayan Natuna sering diusir kapal-kapal berbendera asing.
Ya, aman-aman saja sampai saat ini.
Mungkin belum ada perang gitu, belum ada konflik.
Misalnya kan antara Cina, antara Amerika itu memang belum terjadi gitu.
Sebelumnya pada Senin 13 September 2021 kemarin,
Nelayan Natuna melihat kapal perang Tiongkok berkeliaran.
Informasi dari nelayan Natuna, ada 6 kapal Tiongkok yang mereka lihat.
Yakni satu kapal induk, tiga kapal perang, dan dua kapal Coast Guard.
Arpandi, Natuna, Kepulauan Riau.